Mungkin inilah saatnya.
Untuk aku memenuhi keinginan ibundaku.
Dia sangat ingin kepalamu menjadi miliknya.
Urusan hidup dan mati.
Itu kehendak Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Aku tak sanggup menghadapi kekuatan Jaya Raksa.
Kesaktian Kanuragan Jaya Raksa.
Hampir setara dengan Siliwangi.
Kau tidak akan sanggup melawanku.
Sekarang kau menyerah.
Akhirnya kau datang, Rai.
Pertolongan Rai Prabu Angsatmaja tiba.
Mana larinya dia?
Apa yang terjadi padamu?
Ini semua gara-gara si Jahanam Syekh Nurjati.
Dia yang sudah membuatku terluka parah seperti ini.
Bibi, janganlah kau memaksakan diri.
Dan janganlah kau bersumpah serapah.
Karena itu membahayakan dirimu.
Aku lebih tahu apa yang harus aku lakukan.
Akan aku carikan tabib untukmu.
Tidak, tidak, tidak perlu. Sang Puja, Sang Maha, Sang Banaspati. Akulah pemuja.
Jamu, aku meminta bantuanmu.
Berilah hambamu ini kekuatan.
Agar hambamu bisa mengalahkan musuh-musuhnya.
Tolonglah hamba.
Ayo kita pergi dari sini.
Untuk apa mencemaskan orang lain?
Sebaiknya kau cemaskan dirimu sendiri.
Aku ada di sini.
Kau. Ya, Rai.
Semua selalu saja membuat kita.
Susah. Raka, sepertinya kita
Tenang, adikku, tenang.
Bantu gusti kalian.
Adikku tercinta Rai Kentrimanik.
Kenapa kalian diam saja?
Apa kalian tidak mempunyai telinga?
Sekarang kami bukan orang Pajajaran lagi.
Selama ini kami datang hanya untuk menjadi telik sandi.
Untuk Sukamana.
Jadi mereka dari awal.
Dari pihak pasukan Sukamana.
Aku harus menyelamatkan diri.
Ternyata dia sangat lincah.
Dia bisa menghindari semua seranganku.
Tunggu. Aku adalah Gusti Ratu Pajajaran dan aku adalah ibunda dari Prabu Surawisesa.
Jika kau membunuhku, dia pasti tidak akan memaafkanmu.
Kau tidak perlu khawatir, karena putramu pasti akan menyusulmu.
Dia akan mati di tangan Raden Atang.
Ajar.
Mungkin inilah saat.
Untuk aku memenuhi keinginan ibunda.
Dia sangat ingin kepalamu menjadi miliknya. Terima.
Kematianmu. Urusan hidup dan
Mati. Itu kehendak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aku hanya takut kepadanya. Tidak ada yang
Aku takuti di dunia ini, termasuk kau.